Lainnya, saudara, aksi bakar ban dan blokir jalan mewarnai demo mahasiswa di depan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Mereka menuntut Presiden Jokowi melakukan perubahan untuk demokrasi Indonesia.
Aksi saling dorong antara mahasiswa dan polisi terjadi di depan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat.
Selain itu, mahasiswa se-Bandung Raya serta se-Jawa Barat ini juga membakar ban sebagai bentuk protes.
Mereka meminta Presiden Jokowi membenahi demokrasi Indonesia saat ini serta menurunkan harga sembako yang terus melambung.
Komisi Pemilihan Umum akan melanjutkan tahapan rekapitulasi penghitungan suara nasional untuk 5 provinsi, yakni Jawa Barat,
Papua Pegunungan, dan Papua Barat Daya. Malam ini KPU menjadwalkan melakukan rapat pleno rekapitulasi untuk Provinsi Jawa Barat dan Maluku. Sementara itu Provinsi Papua, Papua Pegunungan, dan Papua Barat.